Nasib status Irjen Ferdy Sambo sebagai anggota Polri ditentukan lewat sidang Komisi Etik Profesi di Mabes Polri.
Selain dijerat pidana pasal pembunuhan berencana, ia pun diduga melanggar etik profesi Polri.
Irjen Polisi Ferdy Sambo memasuki ruang sidang di gedung TNCC pada Kamis pukul 9 pagi.
Sesuai pasal 56 Peraturan Kepolisian Nomor 7 Tahun 2022, Ferdy Sambo sebagai pelanggar dalam sidang KKEP ini mengenakan pakaian dinas harian tanpa atribut divisi selain lencana pangkat bintang 2 sebagai Inspektur Jenderal.
Sidang pelanggaran etik yang dipimpin oleh Komjen Polisi Ahmad Dofiri ini.
1 Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2003 tentang pemberhentian anggota Polri juncto pasal 5 ayat 1 huruf B Perpol Nomor 7 Tahun 2022 tentang Kode Etik Profesi dan Komisi Kode Etik Polri yang berbunyi. Tentang pemberhentian anggota Polri juncto pasal 5 ayat 1 huruf B Perpol nomor 7 tahun 2022.
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat diberhentikan dengan tidak hormat dari Dinas Kepolisian Negara Republik Indonesia karena melanggar sumpah atau janji anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Sumpah atau janji jabatan.
Dan atau Kode Etik Profesi Kepolisian Negara Republik Indonesia, junto setiap pejabat Polri dalam etika kelembagaan wajib menjaga dan meningkatkan citra, soliditas, kredibilitas, reputasi, dan kehormatan Polri.
Dua, pasal 13 ayat 1 Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2003 tentang pemberhentian anggota Polri junto pasal 8 huruf B Perpol Nomor 7 Tahun 2000.
Tentang Kode Etik Profesi dan Komisi Kode Etik Polri yang berbunyi.
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat diberhentikan dengan tidak hormat dari Dinas Kepolisian Negara Republik Indonesia karena melanggar sumpah atau janji anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Sumpah atau janji jabatan.
Dan atau Kode Etik Profesi Kepolisian Negara Republik Indonesia, junto setiap pejabat Polri dalam etika kepribadian wajib.
Tanggung jawab, jujur, disiplin, bekerja sama, adil, peduli, responsif, tegas, dan humanis.
3. Pasal 13 ayat 1 Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2003 tentang pemberhentian anggota Polri junto pasal 8 huruf C angka 1 Perpol Nomor 7 Tahun 2002.
Tentang Kode Etik Profesi dan Komisi Kode Etik Polri.
anggota kepolisian negara republik indonesia
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat diberhentikan tidak dengan hormat dari Dinas Kepolisian Negara Republik Indonesia karena melanggar sumpah atau janji anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Sumpah atau janji jabatan.
Dan atau Kode Etik Profesi Kepolisian Negara Republik Indonesia, Yunto, setiap pejabat Polri dalam etika kepribadian wajib mentaati dan menghormati norma hukum.
Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2003 tentang pemberhentian anggota Polri, junto pasal 10 ayat 1 huruf F Perpol Nomor 7 Tahun 2002.
Tentang Kode Etik Profesi dan Komisi Kode Etik Polri yang berbunyi.
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat diberhentikan dengan tidak hormat dari Dinas Kepolisian Negara Republik Indonesia karena melanggar sumpah atau janji anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Sumpah atau janji jabatan.
Dan atau kode etik profesi Kepolisian Negara Republik Indonesia. Junto setiap pejabat Polri dalam etika kelembagaan dilarang melakukan permufakatan pelanggaran KEPP atau disiplin atau tindak pidana.
Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2003 tentang pemberhentian anggota Polri junto pasal 11 ayat 1 huruf A.
Perpol nomor 7 tahun 2022 tentang Kode Etik Profesi dan Komisi Kode Etik Polri yang berbunyi.
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat diberhentikan tidak dengan hormat dari Dinas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Sumpah atau janji jabatan dan atau kode etik profesi kepolisian negara Republik Indonesia junto setiap pejabat Polri yang berkedudukan sebagai atasan.
Yang bertentangan dengan norma hukum, norma agama, dan norma kesusilaan.
Ayat 1 Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2003 tentang pemberhentian anggota Polri, junto pasal 11 ayat 1 huruf.
B Perpol nomor 7 tahun 2022 tentang kode etik profesi dan Komisi Kode Etik Polri yang berbunyi.
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat diberhentikan.
Tidak dengan hormat dari Dinas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Karena melanggar sumpah atau janji anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Sumpah atau janji jabatan dan atau kode etik profesi kepolisian negara Republik Indonesia.
Junto, setiap pejabat Polri yang berkedudukan sebagai atasan.
Dilarang menggunakan kewenangannya secara tidak bertanggung jawab. 7.
Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2003 tentang pemberhentian anggota Polri, junto pasal 13 huruf M.
Perpol nomor 7 tahun 2022 tentang Kode Etik Profesi dan Komisi Kode Etik Polri yang berbunyi.
Anggota Kepolisian Negara Republik Indonesia dapat diberhentikan.
Tidak dengan hormat dari Dinas Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Karena melanggar sumpah atau janji anggota kepolisian negara Republik Indonesia.
Sumpah atau janji jabatan, dan atau kode etik profesi kepolisian negara Republik Indonesia.
Junto, setiap pejabat Polri dalam etika kepribadian dilarang melakukan tindakan kekerasan, berperilaku kasar, dan tidak patuh.
B. Menjatuhkan sanksi berupa 1.
Sanksi bersifat etika.
Yaitu perilaku pelanggar dinyatakan sebagai perbuatan tercela. Dua.
Sanksi administratif.
A. Penempatan dalam tempat khusus selama 4 hari dari tanggal 8 sampai dengan 12 Agustus 2022 di Rutan Korbrimob Polri.
Dan penempatan dalam tempat khusus tersebut telah dijalani oleh pelanggar.
B. Pemberhentian tidak dengan hormat atau PTDH sebagai anggota.
Demikian keputusan sidang komisi ini dibuat dan sebagai tanda sahnya selanjutnya ditandatangani oleh para anggota komisi pada hari dan tanggal tersebut di atas.
Ketua Sidang Komisi Kode Etik Polri, Dr. Andes Ahmad Dofiri MSI, Komisaris Jenderal Polisi.
Wakil Ketua Dr. Andes Yazid Fanani MSI, Inspektur Jenderal Polisi.
Tornado Sihombing SIK MSI, Inspektur Jenderal Polisi.
Setelah dibacakan tadi, apakah Saudara Bandar menerima atau mengajukan banding atas putusan tersebut?
Apakah Saudara Vandar menerima atau mengajukan banding atas putusan tersebut?
Izin Ketua dan Majelis Pak KRT, sebagaimana kami.
Sampaikan dalam proses persidangan dan mendengarkan putusan.
Kami mengakui semua perbuatan dan menyesali semua perbuatan yang kami telah lakukan terhadap institusi Polri.
Mohon izin sesuai dengan pasal 69 PP 7 2022, izinkan kami untuk mengajukan banding. Apa pun keputusan banding, kami siap untuk melaksanakan.
Baik, jika akan mengajukan banding, maka pernyataan banding diajukan secara tertulis paling lambat 3 hari setelah pembacaan putusan.
Dan menyerahkan mosi banding dalam bentuk tertulis ke Sekretariat KPIP dalam batas waktu 21 hari kerja setelah menerima.
Siap. Ya. Siap. Terima kasih. Baik. Kemudian.
Maaf tertulis kami. Pada sini.
Dan rekan sejawat anggota Polri atas perilaku pelanggaran kode etik yang sudah kami lakukan.
Menyebabkan jatuhnya.
Rekan perwira tinggi, perwira menengah, perwira pertama, dan rekan Bintara Polri. Senior dan rekan yang saya hormati, dengan niat yang murni dan tulus,
Saya ingin menyampaikan rasa penyesalan dan permohonan maaf yang mendalam atas dampak yang muncul secara langsung pada jabatan yang senior dan rekan-rekan jalankan dalam institusi Polri atas perbuatan yang saya lakukan.
Saya meminta maaf kepada senior dan rekan-rekan semua yang secara langsung merasakan akibat.
Merasakan secara langsung akibatnya. Saya mohon permintaan maaf saya dapat diterima dan saya menyatakan siap untuk menjalankan setiap konsekuensi sesuai hukum yang berlaku.
Saya juga siap menerima tanggung jawab dan menanggung seluruh akibat hukum yang dilimpahkan kepada senior dan rekan-rekan yang terdampak.
Semoga kiranya rasa penyesalan dan permohonan maaf ini dapat diterima dalam terbuka.
Dan saya siap menjalani proses hukum ini dengan baik, sehingga segera mendapatkan keputusan yang membawa rasa keadilan bagi semua pihak.
Terima kasih, semoga Tuhan senantiasa melindungi kita semua. Terima kasih, Yang Mulia. Yang Mulia.
Silakan penuntut untuk membawa berangkas ke ruang sidang.
Luas dibawa.
Untuk keluarga.
Teruskan. Terus. Baik, setelah ini.
Dibawa ke persidangan. Silakan. Kepada.
Hormati, sebelum saya menyampaikan tentang
Sampai dengan pagi lagi ini kurang lebih sekitar.
Saya selaku Kadiv Humas.
Menyampaikan permohonan maaf yang
Sebesar-besarnya pada rekan-rekan media.
Di dalam peliputan sidang KKP.
Hari ini ada hal.
Yang kurang berkenan.
Atau ada hal yang membuat
Rekan-rekan tidak nyaman.
Mungkin peristiwa tadi pagi ya.
Kemudian yang kedua.
Mengucapkan terima kasih.
Dan apresiasi yang
Kepada rekan-rekan media.
Proses kinerja dari tim sus.
Yang sudah dibentuk.
Oleh Bapak Kapolri.
Rekan-rekan sudah memberikan.
Informasi secara

dan juga memberikan literasi
dan juga memberikan literasi
Dan juga memberikan literasi.
Ini merupakan komitmen.
Dari Bapak Kapolri.
Agar tim sus.
Bekerja secara transparan.
Tim sus tetap.
Sampai dengan hari ini.
Masih terus maraton.
Semuanya bekerja dan berproses.
Untuk tim sus.
Di bidang penyidikan.
Yang seperti rekan-rekan.
Kita sudah melimpahkan.
Kemudian tersangka atas nama.
Kemudian Barada RE.
Dan juga KM.
Besok tim sidik juga.
Sudah melayangkan surat.
Panggilan kepada Ibu Pece.
Yang akan didengar keterangannya besok pagi.
Untuk tim sidik.
Yang sudah direkomendasi.
Ya, ini masih berproses semuanya.
Dan sesuai dengan perintah Bapak Kapolri.
Tim sus bekerja paralel.
Untuk segera dituntaskan.
Demikian juga hari ini.
Seperti rekan-rekan ketahui bersama,
Yang sudah dilaksanakan pada hari ini.
Secara kolektif kolegial.
Ya, tadi sudah disebutkan.
Perlu saya baca ulang kembali.
Sanksi yang dijatuhkan.
Yang pertama adalah.
Yaitu perilaku pelanggar.
Dinyatakan sebagai perbuatan.
Sanksi administratif berupa
Dalam tempat khusus selama.
Tentunya yang bersangkutan sudah menjalani.
Patsus, ya tinggal nanti sisanya.
Pemberhentian tidak dengan hormat.
Ya, meskipun yang bersangkutan.
Ini merupakan hak yang bersangkutan.
Yang bersangkutan sesuai dengan.
enam puluh sembilan dikasih kesempatan untuk
Menyampaikan banding secara tertulis.
3 hari kerja.
sesuai dengan pasal enam puluh sembilan
Dalam waktu jangka 21 hari.
Apakah keputusannya tersebut
Keputusan yang disampaikan.
Pada hari ini.
Atau ada perubahan.
Yang jelas yang bersangkutan pun.
Sudah menerima apa pun keputusan.
Yang akan diambil oleh.
Menekankan bahwa proses.
Persidangan yang secara maraton.
Ya, satu sebagai pelanggar.
Atas nama Irjen FS.
Oke, saya lanjutkan ya.
Tadi sudah diambil sumpah.
Yang ketiga pada saksi.
Dia memberikan keterangannya.
Tidak sesuai dengan fakta hukum.
Dan fakta persidangan.
maka dia memiliki konsekuensi
yang berbeda dengan hak hak
Sesuai dengan proses peradilan.
Dengan ancaman hukuman.
Ya, oleh karenanya.
Tadi para saksi.
Dan apa yang
Karena yang bersangkutan.
Justice Collaboration yang diamankan oleh LPSK.
Kemudian yang hadir adalah Brigadir R dan Saudara KM.
Kemudian klaster yang kedua adalah klaster terkait menyangkut masalah obstruction of justice.
Ya, berupa ketidakprofesional di dalam olah TKP.
Ya, tadi ada 5 orang.
Ya, kemudian klaster yang ketiga adalah terkait juga menyangkut masalah obstruction of justice.
Berupa merusak atau menghilangkan alat bukti CCTV.
Itu semuanya sudah disampaikan ke anggota sidang Komisi Kode Etik.
Dan yang bersangkutan 12 saksi ini, 15 saksi ini mengakui apa yang dia lakukan.
Irjen FS juga sama.
Tidak menolak apa yang disampaikan oleh kesaksian para saksi tersebut.
Artinya bahwa perbuatan tersebut betul adanya.
Mulai daripada merekayasa kasusnya.
Kemudian menghilangkan barang buktinya.
Dan juga menghalang halangi di dalam proses penyidikan.
Bahwa tim ini juga masih bekerja, kita.
Punya 34 yang terduga pelanggar.
Ini juga masih berproses.
Dalam waktu 30 hari ke depan.
Tim Itsus bersama Propam juga akan terus secara maraton menggelar sidang tersebut.
Ya, sama halnya tim sidik.
Secara maraton juga mencoba untuk menuntaskan.
Terkait menyangkut masalah tersangka Ibu Pc.
Berkasnya juga.
Sesuai dengan arahan Bapak Kapolri.
Untuk segera dilimpahkan ke JPU.
Dan demikian juga.
Tentang obstruction of justice.
Itu juga harus berproses.
Untuk segera dapat dilimpahkan ke JPU.
Sambil kita menunggu.
Ya, 4 berkas yang sudah kita limpahkan di tahap 1.
Petunjuk dari jaksa.
Apabila petunjuk dari jaksa ada.
Ya kita segera lengkapin.
Kalau misalnya tidak ada.
Maka tahap 2 akan kita segera serahkan ke jaksa.
Yaitu barang bukti dan tersangka.
Ya, jadi saya rasa itu rekan-rekan yang bisa saya sampaikan.
Kegiatan pada hari ini.
Insya Allah apabila ada update lagi.
Nanti akan saya sampaikan kepada teman-teman media semuanya.
Ya, terima kasih.
Ada yang ditanyakan?
Tidak ada.
Makanya tadi kolektif kolegial.
Dari ketua, wakil ketua.
Dan tiga anggota semuanya sepakat.
Untuk mengambil keputusan tadi.
Ya. Kenapa?
Ya, saya tulis ke Sekretariat Komisi Kode Etik.
Ya.
Ya, nanti itu.
Kalau misalnya sekretariatnya.
Nanti ada di.
Ya, Divkum nanti secara tertutup akan memutuskan.
Dan nanti melaporkan kepada Bapak Kapolri.
Nanti akan kita sampaikan hasilnya.
Untuk kasus.
Banding adalah keputusan.
Tidak berlaku itu.
Tidak berlaku.
Kpk.
Jadi keputusan banding adalah keputusan final dan mengikat.
Sudah tidak ada lagi upaya hukum lagi.
Oke, cukup dengan ini.
Ya, teman-teman, terima kasih teman-teman.
Sekali lagi, yang jaga kesehatan.
Apabila ada hal yang kurang berkenan.
Billahi taufiq.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istirahat dulu, teman-teman.
Jumatan, persiapan Jumatan wis.
Ya, baru saja kita.
Baru saja mendengarkan keterangan pers.
Dari Kepala Divisi.
Mengenai bagaimana jalannya.
Terkait dengan kasus.
Dugaan pembunuhan berencana.
Yang menjerat Kepala Divisi.
Irjen Ferdy Sambo atau mantan.
Kepala Divisi Propam.
Menjatuhkan sanksi pemecatan.
Tidak dengan hormat.
Kemudian tadi juga sebelum.
Kadiv Humas memberikan keterangan pers.
Kami juga sudah.
Menyiarkan bagaimana situasi terkini.
Terkait dengan sidang etik ini.
Kadiv Humas Polri bahwa.
Kemudian wakil ketua.
Dan juga tiga anggota komisi.
Sepakat untuk menjatuhkan hukuman.
Seperti apa yang sudah.
Saya sampaikan sebelumnya.
Kemudian terkait dengan hal itu.
Semua perbuatan, namun.
Ia melakukan upaya hukum.
Yang diatur dalam.
Kepolisian, yakni adalah.
Mengajukan banding. Dan dari
Peraturan yang atau regulasi yang ada.
Banding bisa diserahkan maksimal 3 hari.
Dari hari putusan.
Kemudian selama 21 hari.
Berkas banding diberikan nanti.
Seperti apa? Akankah
Bandingnya diterima atau seperti apa.
Kemudian selain juga menyampaikan bahwa.
Mengajukan upaya hukum berupa.
Banding. Ferdy Sambo juga.
Tadi menyampaikan permintaan maaf.
Dalam akhir persidangan tadi.
Ia meminta maaf kepada.
Senior dan juga rekan-rekan di Polri.
Yang merasa dirugikan.
Hal yang ia lakukan terkait dengan dugaan.
Pembunuhan terhadap Brigadir Yosua Hutabarat.